Mentang kakak kelas, kalau bercanda tuh jangan.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan kelewatan dong.
Kayak lu terganggu.
Apa perlu gue ganggu beneran?
Perlu gue bahas badan lo sembaratan.
Yaudah yuk Mil, kita duluan deh.
Cepetan, cepetan.
Maaf ya Kak, nggak sengaja.
Nah, ini dia Pak yang tadi bilang ada anak yang berantem.
Apa yang kamu sembunyikan di belakang punggungmu?
Kamu nyari uang ya di tata usaha?
Bukan, Pak. Ini pokoknya bukan uang, Pak. Bener, Pak. Sumpah.
Kalau gitu apa?
Jangan, jangan, Pak, jangan, Pak.
Ih, apaan sih?
Mau minta foto aja pakai ribut.
Kalau kamu minta baik-baik, pasti dikasih kan?
Ayo sekarang ke ruang guru.
Woi, nggak sekalian nih minta tanda tangannya.
Mumpung ada orang ya.
Tanda tangannya. Diam.
diam mau gimana lo aja
Tapi jangan kayak gini dong tulisannya, Pak.
Udah salah kau pakai nawar. Hah?
Untung sekarang sudah sore, anak-anak sudah pulang.
Hukumannya jadi besok pagi-pagi.
Belum juga ada 1 jam kamu ini. Hah.
Pacar lo tuh, yang seksi. Ah.
Berani-berani bikin gue mampus.
Wah.
Jangan gitu deh.
Kalau sekuntum bunga mekar, ya indah.
Tapi kalau badannya cewek mekar.
Heh, mentang-mentang kakak kelas, kalau bercanda tuh.
Jangan. Jangan, jangan, jangan, jangan.
Jangan kelewatan dong.
Kayak lu terganggu.
Apa perut gue ganggu beneran?
Lo perlu gue bahas badan lo sebar rata depan belakang kayak papan selancar.
Yaudah yuk, Mil, kita duluan deh ke dalam yuk.
Mau ke mana buru-buru?
Maafin temen saya, Kak, ya.
Jadi lo yang dimaling orang-orang jelmaan dinosaurus.
Wah, gendut. Kalau badan lu turun 20 kilo, gue mau deh pacaran sama lo.
Mentang-mentang ganteng, banyak yang naksir, punya kuasa.
Udah lah, gue juga udah kesel banget. Tapi gimana lagi coba?
Bukan, bukan Viro yang salah.
Gue yang salah semuanya.
Kim, gue tahu cinta itu emang buta.
Tapi kenapa bisa jadi lo yang salah?
Lo lihat sendiri kan badan gue.
Pantes aja gue jadi bahan ledekan.
Bahkan sama gebetan gue sendiri.
Cowok tuh nggak boleh nilai cewek dari fisiknya doang.
Lo itu kan walaupun gendut, tapi pinter.
Tapi Vira udah ngingetin gue satu hal.
Lo harus buru-buru diet.
Hah? Terus apa?
Tapi lo tau sendiri kan, selama ini gue udah selalu usaha, nggak ada hasilnya.
Gue harus motong jalan.
Mulai sekarang, gue harus jadi cewek beken. Hah?
Kim, oh, bukannya gue ngeremehin lo ya, tapi gimana lo mau jadi beken kalau lo nggak ngurusin badan?
Eh, ntar orang-orang bakal ngejulukin gue si gendut yang cantik banget.
Eh, lo berdua juga.
Nanti kalau misalnya kita bertiga jadi cewek beken, kita bakalan dijulukin Popular Girls Version 2000.
Keren kan cewek-cewek populer ala tahun.
Kok lo berdua malah pada bengong gitu sih?
Iya sih, bener apa kata lo.
Asik banget tuh kalau jadi cewek-cewek beken.
Tapi gimana cara ngewujudin jadi kenyataan ya?
Eh, lo pernah dengar nggak yang namanya imitasi?
Emangnya pakai perhiasan palsu bisa bikin kita beken ya?
Ya bukan itulah, Nat.
Imitasi yang gue maksud tuh lebih ke tingkah laku.
Imitasi itu artinya meniru.
Kok gue jadi tambah bingung ya?
Maksudnya simpel itulah, Nat.
Kita cuma niru tingkah laku orang lain.
Terus jadi kita tinggal nyari orang buat kita jadi contoh.
Terus kita tiru deh secara persis.
Kayaknya ide lo patut dicoba tuh, Kim.
Tapi siapa yang harus kita tiru atuh?
Masa lo belum sadar juga sih siapa yang bakal kita tiru?
Cantik banget ya.
Apalagi si Hani tuh.
Nah, jadi lo udah tahu kan siapa role model kita yang bakal kita tiru?
Cantik sih cantik, Kim.
Tapi mereka tuh galak-galak banget loh.
Orang-orang aja pada takut deketin mereka.
Eh, kenapa mesti takut?
Kita kan nggak ngelawan mereka.
Pokoknya mulai sekarang.
Kita harus kuntit mereka habis-habisan.
Terus kita catat secara detail tingkah laku mereka.
Habis itu kita tiru deh secara habis-habisan.
Rapiin dan ngecat.
Oke.
Maksudnya apaan?
Itu tuh lihat.
Bawa bedak, bawa lipstick, sama apaan sih tuh yang buat merah-merahin pipi?
Bisa jelaskan kamu lagi ngapain?
Sudah, sudah, sudah.
Balik ke tempat.
duduk ke situ aja yuk
Kerjain kan?
Ini aja cuma makan
Kan cuma buah.
Dia nyebut gue gitu.
Ya jalan-jalan gitu doang sih, biasa aja sih kemarin.
Pergi yuk. Ada yang gak enak nih.
Yuk, kayaknya nggak asik deh duduk di sini.
Emang banyak orang aneh.
Kenapa sih? Siapa suruh ketawa?
Makanya jangan diliatin, jadi pergi kan. Ah.
Wait, hari ini gue kan bawa mobil, kita makan siang dulu yuk.
Kalau kita bisa meluncur kayak gitu, cowok-cowok pasti bakal nangkep kita.
Lu segede ketua apa sih?
Main loncat sembarangan.
Pakai celana, itu celana.
Wah, pakai tank top tuh.
Gaunnya bagus banget.